Ketimpangan, ketidakadilan masih menjadi pemandangan yang jamak di sekeliling kita.
Kita tidak sepatutnya tinggal diam.
Manusia, sebagai anggota alam semesta, selalu dipanggil untuk berbuat baik.
Saya, Putri Demes, akan menemani Anda mencari jawaban atas pertanyaan mendasar dalam hidup.
Jika Tuhan Maha Pengasih, mengapa sebagian manusia menderita?
Dan apa yang seharusnya kita lakukan sebagai kaum yang cukup beruntung.
Kehilangan menjadi suatu peristiwa yang tentu sangat menyakitkan bagi hati manusia. Terutama karena kehilangan itu kita
Tentu membayangkan bagaimana menjalani hari ke depan tanpa seseorang. Di gempa Cianjur menjadi salah satu peristiwa yang tidak hanya menyisakan luka fisik, tetapi juga memisah.
Antara suami dengan istrinya, anak dengan orang tuanya. Kami merangkum kisah-kisah kehilangan yang dialami para korban di Cianjur dan bagaimana mereka yang selamat berjuang untuk melanjutkan hidup. Tuhan, ya Allah, ya Rabbi. Keadaan korban bergelimpangan. Nonton, nonton, wae. Bantuan si kolor mana si kolor iya buat. Nih, warga Panagang banyak yang korban nih. Astagfirullah. Keluar.
Gempa mengguncang Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, Senin siang 21 November.
Gempa dengan kekuatan magnitudo 5,6 meluluh lantakan 12 kecamatan di Cianjur.
Dalam 3 hari, sudah 271 nyawa melayang, 2.000 orang luka-luka, dan 61.000 orang mengungsi.
Yang lebih mencekam bagi para korban adalah karena dalam kurun waktu yang sama.
Ada 171 gempa susulan yang masih terus terjadi.
Pada ada gempa, suami saya itu mau keluar, tapi keburu ketibaan kulkas kan.
Ketiban kulkas nyaris nggak bisa keluar kan, udah keiniin sama bangunan.
Terus anak saya yang lagi bobo itu tetehnya kalau lagi nonton TV.
Ada gerakan ini langsung ngerangkul ininya.
Terus tetehnya teh ketiban tembok sama ini pintu sama ini kaca, kakinya kena.
Terus habis itu mau nyelamatin diri kan susah ya, karena itunya apa, bangunannya itu terlalu.
Nggak ada jalan lagi, udah gelap sama.
Terlalu ini apa, nggak tahu ya.
Terus pas waktu itu teh orang-orang udah berteriak.
Terus disangkanya udah meninggal mungkin karena nggak ada suara.
Nggak ada suara anak gitu.
Kan anak saya yang satu lagi di luar, di luar.
Terus semuanya alhamdulillah bisa selamat gitu.
Di tengah situasi traumatis ini, korban harus bertahan dalam pengungsian yang serba
Serta proses penyaluran bantuan kebutuhan pokok yang berproses sedikit demi sedikit.
Para korban yang berduka juga harus tabah menelan pil pahit kenyataan bahwa mereka berpisah dengan orang-orang tersayang.
Tak kuasa menahan sesak duka.
Di dada. Sebagian dari warga mengais-ngais reruntuhan, berharap anggota keluarga mereka.
Yang hilang ditemukan di balik longsoran tanah. Agus Supardi salah satunya. Warga Desa Cijendil,
Dusun Cugenang, Cianjur, Jawa Barat ini menggali puing-puing dengan alat seadanya. Pokoknya saya.
Makanya dari kemarin pengennya, yang kemarin kan nggak boleh katanya kalau nggak ada izin. Makanya.
Saya nunggu gitu. Tapi kenapa itu terlambat gitu. Makanya saya turunlah sama RT berbicara.
Ngobrol-ngobrol gitu. Gimana ini istri sama anak pengen ketemu gitu. Ya, makanya dia ngobrol.
Ngobrol katanya kemarin udah diizinkan kita ayo turun aja gitu. Soalnya saya pengen cepet-cepet.
Ketemu anak sama istri.
Pasti saya pasti istri sama anak ada di rumah. Soalnya sempat makan dulu sama saya di depan.
Pas makan jam 12 saya kerja kan, kerja saya kan bangunan. Nah, pas istirahat makan bareng sama.
Saya anak sama istri, nah habis makan dia pulang ke rumah. Ya, ya pengen ketemu aja. Terus saya sampai.
Gimana ya, pokoknya saya pengen ketemu sama anak sama istri. Iya.
Kisah ayah terpisah dengan anak dan istri juga dialami Deden. Keluarganya tertimbun longsoran.
Tanah sepanjang 300 meter di Jalan Nasional Jakarta menuju Bandung via jalur Puncak yang melewati dua
Wilayah Kampung Pos dan Kampung Cugenang, Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Terakhir kali. Keluarga Bapak ada di mana sekarang?
Di sana di mana?
Di sana tertimbun sama warung-warungnya. Berapa orang, Pak?
Belum dievakuasi, Pak?
Satu peristiwa gempa.
Tak hanya memisahkan keluarga, tetapi juga teman. Kisah mengerikan ini mungkin juga akan menjadi
Kenangan bagi Kevin. Warga Gang Harapan 1 ini tertimpa reruntuhan tembok saat sedang bermain.
Bersama tiga teman lainnya saat gempa terjadi. Dua temannya meninggal dunia. Satu orang lain kritis dan

Tinggal bersama di tempat pengungsian dan berharap kondisi berangsur tenang. Saat itu saya lagi di bengkel ya, biasa aktivitas sehari-hari di bengkel gitu.
Gempa saya juga merasakan. Nggak lama kemudian saya dapat kabar dari keluarga, dari family, kalau anak saya dapat kena runtuhan tembok.
Dalam waktu itu juga saya lihat dan ya.
Hingga saat ini masih banyak kebutuhan yang diperlukan korban.
Makanan, obat obatan, pakaian, popok bayi, terlebih air bersih.
Serta kebaikan hati sahabat baik untuk berbagi.
Tidak ada bencana yang tak menimbulkan luka.
Terlebih jika luka itu karena kehilangan yang tercinta.
Tapi yang berhasil selamat harus tetap melanjutkan hidup dan menata kembali masa depan.
Mereka yang menjadi korban tentu tidak sendirian.
Pasukan gabungan yang fokus mengevakuasi kerabat mereka yang masih hilang.
Relawan yang menyalurkan bantuan.
Serta dukungan doa seluruh bangsa menjadikan mereka kuat.
Dan untuk logistik sendiri bisa mendekat ke arah Kehilangan.
Akibat gempa di Cianjur.
Sebenarnya mengajarkan kepada kita tentang ketabahan dan perjuangan untuk tetap melanjutkan hidup.
Kisah kehilangan lainnya datang dari remaja di Jawa Timur.
Yang kehilangan sosok ayah tetapi berjuang untuk mengisi peran tersebut di rumah.
Harus tetap kuat.

Sekarang yang selalu ada gitu cuma ibu.
masuk disitu ya
Masuk situ ya, Mas, ya? Udah nyampe ya? Oke.
Jika orang tua dalam kondisi yang sehat, berkecukupan, atau bahkan berkedudukan, mungkin mudah bagi kita untuk menghormati.
Sebaliknya, itu menjadi tantangan bagi kita untuk tetap berbakti pada orang tua.
Kami menemui Diva, remaja 17 tahun yang tinggal di Kabupaten Malang.
Ia setia merawat ibunya meski dalam kondisi yang tidak berdaya.
Matahari baru saja menampakkan diri di ufuk timur.
Namun Diva Agam Andrean sudah terjaga.
Remaja 17 tahun itu sudah terbiasa bangun sangat pagi untuk menanak nasi.
Tak lupa, ia juga memasak lauk sederhana yang mampu dibeli, tempe goreng, dan rempah-rempah sebagai bumbu.
Le, masak apa konten? Diva, begitu ia akrab disapa, harus mandiri.
Anak bungsu dari tiga bersaudara ini harus bertahan dan kuat demi merawat ibunya, Mariati, yang tak berdaya.
Mariati hanya bisa terduduk di kursi roda.
Kedua kakinya lumpuh total.
Sementara kedua tangannya lemah, tak bisa melakukan pekerjaan berat.
Bahkan untuk sekadar makan, Diva harus membantunya.
Apalagi untuk mandi dan mengerjakan pekerjaan rumah tangga.
Wanita 53 tahun ini sama sekali tidak mampu.
Sudah 4 tahun Mariati sakit.
Sempat beberapa kali dibawa berobat, dokter mengatakan Mariati terserang stroke dan seharusnya mendapat perawatan rutin.
Namun keterbatasan biaya.
Menjadi alasan Mariati dan Diva pasrah tak melanjutkan pengobatan.
Mereka hanya tinggal berdua.
Ayah Diva pergi dari rumah kira-kira 10 tahun silam tanpa pamit.
Kakak pertama Diva ikut suaminya bekerja sebagai petani di Maluku.
Sedangkan kakak keduanya tinggal di Kota Malang.
Dan tinggal bersama suaminya yang menjadi buruh tani.
Karena keterbatasan biaya, kedua kakak Diva hanya sesekali pulang.
Dan mengirimkan uang memenuhi kebutuhan sehari-hari Diva dan ibunya.
Kenapa? Saaken me anak leng wasio.
Mangan ning.
Niku alah alah. Bapaknya ancen ya seneng main, dadine ya.
Mbuh ora karuan, ora tau bali.
Diva saat ini duduk di kelas 2 sekolah menengah kejuruan.
Ini adalah minggu keduanya menjalani praktik kerja lapangan di kantor desa.
Karena praktik itu, artinya Diva dengan berat hati meninggalkan ibunya sendirian di rumah.
Selama kurang lebih 5 sampai 6 jam.
Sesungguhnya Diva punya cita-cita besar.
Menyelesaikan sekolah dan mendapat pekerjaan untuk memenuhi kebutuhan rumah.
Bahkan melanjutkan kuliah.
Namun Diva khawatir itu semua hanya menjadi angan-angan yang tak sempat terwujud.
Lantaran memikirkan sang ibu.
Mungkin karena hanya ibu yang support saya.
Jadi saya harus tetap kuat.
Ketika pulang sekolah, hari seperti baru dimulai bagi Diva.
Jika anak seusianya bisa bersantai dan bermain di sore hari.
Diva harus sibuk mengurus keperluan rumah tangga.
Memang beberapa anggota keluarga dan tetangga.
Banyak yang berbaik hati dan membantu Diva untuk menjaga ibu di rumah.
Selama Diva sekolah.
Tetapi tanggung jawab utama.
Tetap di pundak Diva menggantikan peran ibu di rumah.
Bahkan peran pencari nafkah dalam keluarga.
Juga harus ditanggung Diva di usianya yang sangat muda.
Terkadang Diva pergi ke kebun.
Memanen pisang atau singkong untuk dijual.
Paling tidak dalam satu bulan.
Diva bisa memperoleh 20 hingga 30 ribu rupiah.
Tetapi jika sedang tidak ada panen.
Diva membantu mengurus kambing dan domba milik.

Untuk pekerjaan itu bisa dikatakan.
Diva tak mendapat penghasilan pasti.
Pemilik kambing akan membayar.
Sesuai keperluan Diva yang dibutuhkan di rumah.
Atas jasa memberi makan kambing dan membersihkan kandang.
Diva terkadang mendapat upah berupa beras.
Bukan uang tunai.
Beberapa bulan sekali.
Kakak Diva mengirimkan uang untuk biaya sekolah dan kebutuhan rumah.
Tetapi Diva juga tak mau banyak merepotkan kakaknya yang sudah berkeluarga.
Ia berjuang mencari penghasilan tambahan.
Agar paling tidak bisa memasak dan membelikan keperluan ibunya.
Diva dan ibunya tinggal di desa Sumber Tangkil,
Kecamatan Tirtoyudo, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Di rumah peninggalan orang tua Mariati inilah.
Mereka berdua berteduh.
Saling mendukung satu sama lain.
Rumah inilah yang menjadi saksi bisu.
Perjalanan Diva kecil yang setia merawat ibu.
Untuk di rumah ya saya.
Harus kuat gitu buat ngibur ibu juga.
Biar nggak banyak pikiran.
Nanti takutnya ibu juga banyak pikiran.
Kayak ini anak saya gimana sekolahnya.
Terusan apalagi kan.
Ibu saya sendiri.
Terus kan gak punya ayah gitu.
Sering kepikiran gitu.

Saya harus tetap kuat gitu.
Biar bisa ngurus ibu juga gitu.
Karena sekarang yang selalu ada gitu cuma ibu.
Setiap helai rambut Mariati yang mulai memutih.
Justru menjadi pemantik semangat bagi Diva.
Dalam 4 tahun terakhir merawat.
Menyerah. Diva.
Bangkit dan tetap.
Ada di sini buat ibu.
Udah nggak perlu banyak pikiran.
Nggak sakit-sakitan juga.